Tugas lu sekarang tuh.
Kumpulin bola-bola tenis.
Masukin di keranjang.
Kita udah ketinggalan 5-0.
Masih mau lanjut?
Apa udah nyerah?
Enak aja nyerah.
Gue tunggu kebobolan lu.

hahaha ngerti gak lu
nih aku keluar
aku juga keluar dabang udah capek
aku udah capek

10-0. 10-0. 10-0. Eh, asal.
Lu tahu ya, sampai kiamat.
Tim lo itu gak bakal bisa menang lawan tim gua. Hahaha, ngerti gak lo? Nih aku keluar.
Salam. Lu ngapain janjian tadi?
Besok Iqbal mau kerja kelompok, Kong.
Iqbal mau kerja kelompok.
Terus dah lu bohongin gua.
Bal, lu bader banget sih gue bilangin.
Jangan main bola, jangan main bola, paham lu?
Aduh, aduh.
Suaranya ya, suaranya kedengeran, Bang.
Ngomel-ngomel gak karuan.
Tadi katanya nungguin Iqbal.
Orangnya dateng diomel-omelin.
Pantes apa kagak tuh begitu?
Gue udah bilang jangan main bola lagi. Eh, dia main bola lagi.
Mau dengerin siapa? Bader banget sih.
Bal, sekarang lo masuk ke dalam ya.
Mandi rapi-rapi deh.
Heran, belain mulu.
Aduh, gimana sih?
Seru kali pertandingan itu.
Aduh, gimana sih?
Begitu aja nggak bisa kasih masuk.
Iya, kiri, kiri, kiri. Tendang, tendang, tendang.
Alamat tak bisa main kali tuh orang.
Kayak suara si Bona itu.
Bukannya ku cari peluang, kerjalah.
Eh, jangan kau ikutin bapak.
Sudah kamu cari penumpang.
Nanti kalau sudah penuh, lapor ke Bapak ya.
Alamak, ayah pun menonton.
Sudahlah, sana cepat.
Nanti sudah perlu panggil Bapak.
Pelit kali bapak ini.
Alhamdulillah udah sampai.
Tugas lu sekarang tuh.
Kumpulin bola-bola tenis.
Masukin di keranjang.
Daripada lu main bola.
Buat tambahan sekolah.
Ya, udah, sono, udah.
Praktis lagi.
Merah, kuning, hijau.
Kamu ngamen di sini. Pak, kejar, Pak. Hei.
Kiri, kiri.
Apa? Kasih, kasih, kasih.
Cepat kali tuh anak larinya.
Mungutin bola kerja.
Wih.
Tolong anterin seblaknya.
Di warung Pak Edi ya?
Hei, berhenti, jangan lari.
Aduh, aduh, aduh.
Lu apa-apaan nih? Pulangan dapet jigo.
Soalnya susah-susah, Kong.
Eh, Bal, kalau lu belajar kagak main bola, kagak bakalan dapet jigo.
Mari.
Maklumin aja.
Emang kali aja sih.
Iqbal kagak jago di matematika.